Program pensiun dini bagi karyawan, Garuda Indonesia mengaku sudah menerima lebih dari 100 pengajuan dan hal ini ditawarkan untuk menyelamatkan keuangan perusahaan selama pandemi COVID-19.
Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra menyatakan kepada cnnindonesia.com, program pensiun dini ditawarkan perusahaan plat merah ini hingga 19 Juni mendatang.
Ia memastikan keuangan perusahaan masih cukup untuk membayar seluruh kompensasi wajib.
Namun selama surat keputusan belum keluar, karyawan yang meminta pensiun dini masih menjadi staf perusahaan berkode saham GIA tersebut.
Sementara itu, kompensasi yang diterima karyawan yang mengajukan program pensiun dini meliputi dua kali pesangon, satu kali penghargaan masa kerja, uang pengganti hak, dan tiket konsesi bagi mereka yang masih kerja aktif di atas 16 tahun. Bertepatan dengan peringatan Hari Ulang Tahun ke-72 Garuda Indonesia dan kali ini bertemakan Cinta Indonesia. Tema tersebut merefleksikan Selamat pagi Bapak Ibu.
Selain itu ada kompensasi lain seperti kompensasi sisa cuti dan casual sickness atau cuti karena sakit pada 2020.